Pandemi sudah berjalan selama 1 tahun lebih, tapi masih ada saja warga yang tidak taat protokol kesehatan, terutama penggunaan masker.
Padahal kita ketahui bersama bahwa penggunaan masker ini adalah salah satu cara untuk menekan penyebaran virus COVID-19 agar droplets tidak keluar ke mana-mana.
Apalagi ini pemerintah sudah menyiapkan banner-banner seperti ini dan menuliskan denda sebesar Rp250.000 bagi para pelanggar.
Nah, kira-kira alasan mereka apa saja sih kenapa mereka tidak mau menggunakan masker? Yuk ikuti perjalanan saya, kita cari orangnya.
Anda pasti pernah melihat orang-orang yang tidak menggunakan masker, kan?
Padahal angka penyebaran COVID-19 di Indonesia sudah lebih dari 1,6 juta kasus.
Duar, hampir 2 juta kasus.
Lebih dari 1,6 juta angka penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Coba Anda lihat-lihat di sekitar.
Sudah mulai banyak yang malas pakai masker nih.
Loh, loh, loh, COVID-nya makin berbahaya. Warga makin bandel nih.
Pertanyaannya, kenapa ya mereka enggan menggunakan masker? Yuk kita cari tahu.
Kenapa Bu nggak pakai masker nih?
Ini dia. Lupa mau pakai.
Biasanya pakai masker.
Pakai nih lagi keluar habis hitam.
Tuh megang ginian.
Terus megang kerudungan.
Lupa tadi, lupa Mas, dari rumah baru datang mau bikin parcel.
Kenapa dia, Bang, nggak pakai masker?
Kenapa nggak pakai masker?
Ini baru beres-beres aja, pengap gitu.
Seruan 3M diagungkan di mana-mana. Masker sudah murah harganya.
Apalagi alasan tidak pakai masker.
Menurut akademisi UI, ternyata ada dua hal penyebabnya.
Yang pertama, wabah ini kan udah lama ya, jadi orang udah bosen kali menggunakan masker.
Yang kedua juga mungkin beberapa orang yang divaksin itu ada yang menganggap bahwa ya kalau udah divaksin aman gitu ya.
Padahal sebetulnya meskipun udah divaksin kita harus tetap melakukan protokol kesehatan.
Resikonya masih tinggi untuk tertular saat ini gitu ya.
Dan kalau tadi, kalau pakai masker itu resikonya berkurang jauh gitu kan.
Bagi Anda yang tidak sengaja bertemu orang yang tidak memakai masker, jangan lupa jaga jarak.
Tak perlu takut untuk mengingatkan orang tersebut dengan cara yang bijak.
Nah, yang memakai masker, pastikan masker menutupi bagian hidung, dagu, dan
Jika masker digantung di daerah dagu, memungkinkan terpapar virus yang ada di dagu saat maskernya kita gunakan kembali.
Yang lebih baik lagi, rajin mengganti masker setiap 4 jam sekali atau jika dirasa sudah tidak nyaman.
Nah kan alasannya ternyata lupa, pengap, lupa, pengap.
Padahal seharusnya kita harus terbiasa menggunakan masker selama beraktivitas agar sama-sama mengurangi penyebaran COVID-19.
Angka penyebaran di Indonesia saja sudah mencapai 1,4.
Nah, yuk pakai masker dari sekarang.
Aditya Aksani, Indra Hadi, Jakarta.